Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Saya tidak ingin menyampaikan panjang lebar.
Tapi saya melihat di situ ada secercah cahaya.
Untuk bangsa ini mendapatkan.
Atau calon Pak Prabowo dan Sandiaga Uno.
Untuk Indonesia yang lebih baik ke depan.
Karena bukan hanya masyarakat saja.
Tokoh-tokoh nasional dan ulama berkumpul.
Dari seluruh lapisan dan dari seluruh penjuru negeri.
Yang saudara-saudara tahu rekomendasinya.
Tapi yang kita cari adalah.
Pertama, bagaimana kita bisa memenangkan ini?
Karena semua atau aspirasi masyarakat.
Ke depan adalah ganti presiden.
Itu yang saya inginkan.
Karena dalam perjalanan 5 tahun.
Kita inginkan setiap yang memimpin bangsa ini.
Sukses dan berhasil.
Tapi selama 5 tahun.
Kita lihat bagaimana ekonomi juga semakin sulit.
Dan kehidupan pun semakin sulit.
Dan aspirasi masyarakat adalah.
Untuk kita melakukan pergantian di negeri ini.
Kalau mau jadi santri, masuk pesantren.
Ya kan, kalau mau jadi santri masuk pesantren.
Tahun depan kita ganti presiden.
Ini bukan pertandingan.
Berlomba-lomba untuk mewujudkan.
Negeri yang penuh dengan harapan.
Bukan hanya harapan saja.
Negeri yang sejahtera.
Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur.
Intan surullah yansurkum.
Lo.
Kalau kalian ingin memenangkan Allah,
Kalau kalian ingin menang, menangkan Allah.
Menangkan dalam berbangsa dan bernegara.
Menangkan dalam berkorban.
Menangkan dalam mencintai negeri ini.
Menangkan dalam seluruh lapisan kehidupan kita.
Pasti Allah akan memenangkan kita.
Mudah-mudahan Allah memberikan kemenangan.
Mudah-mudahan Pak Prabowo dan Pak Sandiaga Uno.
Mampu memenangkan dalam Pilpres 2024.